Jadi Boy memilih untuk kabur aja gitu.
Sekarang kan kita udah bertiga, kenapa gak kita ke sana aja?
Gue yakin kalau kita tuh bisa ngelawan mereka.
Enggak gitu, Ray.
Jangan bilang dari tadi kamu tuh pura-pura pingsan ya?
Orang aku pingsan beneran kok.
Cuman aku tadi sadar begitu air mata kamu jatuh di muka aku.
Gak tahu kenapa tiba-tiba aku ngerasa lebih kuat.
Mungkin kata orang-orang benar.
Cinta itu bisa menyembuhkan.
Ya gak apa-apa.
Aku.
Aku terharu aja.
Terus kamu jadi gombalin aku lagi.
Padahal aku tahu kamu pasti masih lemah banget kan.
Terus badan kamu pasti masih sakit-sakit kan?
Badan aku emang masih lemah banget.
Bahkan badan aku juga masih sakit.
Tapi kan ada kamu di sini.
Tambah lagi tadi aku dengar.
Kalau aku pacar.
Begitu kamu ngakuin aku di depan Sila.
Itu nambah energi buat aku.
Jadi kamu tadi denger?
Lagian kamu tuh gak usah khawatir.
Ngapain harus cemas?
Tapi injekan kamu sakit sih.
Gak usah nangis.
Aku panik tau gak?
Maaf ya udah bikin kamu panik.
Kamu gak boleh kayak gini lagi.
Kamu gak boleh tinggalin aku lagi.
Gue udah sampai lokasi.
Mereka sih masih berantem.
Tapi lo tenang aja.
Mereka nggak akan ke gudang tua.
Coki, Bisma, lo bantuin geng serigala ke sana.
Dan lo suruh Edo.
Buat pergi dari sana. Pancing anak-anak warrior supaya ngikut mereka.
Gue ke sana setelah kalian.
Dan satu lagi, nanti lo serang aja gue.
Supaya anak-anak warrior itu gak curiga sama gue.
Suruh gue buat balik lagi ke Serigala.
Lu cuma disuruh mancing geng warrior buat ngejauh dari gudang tua.
Mending sekarang lo nyuruh anak-anak buat mundur.
Lo gak liat? Gue udah buat mereka babak belur.
Mendingan kita serang mereka.
Lo bisa bareng mereka?
Maksud lo apa? Barengan?
Gue juga gak kenal siapa mereka.
Ini juga kebetulan.
Terus lo ngapain di sini?
Bukannya seharusnya lo di kampus ya?
Jadi tadi dosen gue cuma ngasih tugas doang.
Makanya gue bisa cepet ke sini.
Lagi pula tadi Ian sempet share log ke grup.

Gue tahu lokasi kalian di sini.

Dari sini.
Enggak. Siapa lo?

Deyan pasti seneng kalau gue bisa habisin anak-anak warrior itu.

Kenapa mereka tiba-tiba cabut?
kenapa mereka tiba tiba cabut
Siapa kita mundur, ha?
Kita semua cuma gak mau buang-buang tenaga kita buat kroco-kroco warrior kayak lo.
Lo mau tahu kan?
Mondi di mana?
Jadi sebenarnya lo tahu Mondi di mana?
Kita nggak boleh lepasin mereka.
Mereka tahu Mondi di mana sebenarnya. Lo jangan kepancing.
gue yakin ini gak bisa
Jebakan.
Kita harus susulin Ian.
Kalau misalkan ini benar gimana?
Yang ada Mondi bakalan disakiti sama mereka.
Tapi tadi kalian denger kan Reva bilang apa?
Kalau Boy lagi ketemu sama penculiknya.
Dan Reva nggak bilang kalau itu anggota geng serigala.
Siapa lagi kalau bukan anggota serigala?
Udah gini aja.
Kalau Awan misalkan nggak mau pergi.
Awan nggak percaya, ya udah tinggalin aja dia.
Kalian semua ikutin gue.
Lo anak baru.
Gak usah ngatur-ngatur kita.
Gue bukan ngatur.
Gue cuma peduli sama keselamatan Mondi.
Terus lo pikir gue gak peduli sama Mondi?
Jangan ada yang berantem.
Mendingan sekarang kalian teleponin Ian.
Tanya kabarnya Ian di mana?
Bener nggak Mondi ada di sana?
aduh tadi mereka lewat jalan mana ya
Kita kehilangan jejak.
Gua gak ngeliat lah.
Kita sampai bisa kehilangan jejak kayak begini ya?
yaudah deh kita balik lagi aja ke gudang

Gue yakin banget kalau Mondi tuh ada di sana.
Tapi gue gak yakin deh Mondi ada di sana.
Karena kalau misalnya memang Mondi ada di sana,
Boy sama Reva gak mungkin cabut dan ninggalin Mondi gitu aja kan?
Dan kalaupun di sana ada orang-orang yang nyekap Mondi.
Enggak, Ger, gak kayak gitu.
Menurut gue, karena tadi itu mungkin ada beberapa belasan orang.
Jadi Boy memilih untuk kabur aja gitu.
Sekarang kan kita udah bertiga, kenapa gak kita ke sana aja?
Gue yakin kalau kita tuh bisa ngelawan mereka.
Enggak gitu, Ray.
Boy sama Reva bisa kabur pasti punya alasan sendiri.
Dan kalaupun iya itu terjadi, Reva pasti ngabarin kita untuk hati-hati.
Lo sekarang gini aja deh.
Mending lu telepon Reva sekarang.
Diangkat nggak?
Aduh, masih gak diangkat, Yan.
Wawan nelfon gue duluan.
Udah ketemu Boy belum?
Gue sekarang lagi ada di persimpangan Jalan Mangga Besar nih.
Gue kehilangan jejaknya Boy.
Dia lagi dikejar-kejar sama orang yang nyulik Mondi.
Terus Mondinya gimana?
Soal Mondi juga gue belum tahu keberadaan pastinya ada di mana.
Apa jangan-jangan Mondi sama anak geng serigala?
Soalnya tadi Edo ngomong, seakan-akan mereka yang nyulik Mondi.